Salah satu terpidana mati yang ramai disebut berpotensi masuk dalam daftar eksekusi jilid 3 adalah gembong narkoba Freddy Budiman.
Freddy sendiri mengaku siap jika sewaktu-waktu harus menghadapi juru eksekusi.
Koresponden CNN Indonesia Roby Sofyan Amin akan mengulasnya.
Eksekusi jilid 3 akan segera dilaksanakan di Pulau Nusa Kambangan.
Dan Jaksa Agung Prasetyo menargetkan Freddy Budiman masuk dalam eksekusi jilid 3.
Kalau tadi yang nanya Freddy Budiman, itu termasuk target kita.
Kita akan desak itu.
Karena selama ini dia katakan menggunakan hak hukumnya, tapi kapan dia gunakan itu dia harus.
Ada ketegasan, ya. Kita berikan batas waktu.
Freddy Budiman merupakan gembong narkoba yang pada 2012 menyelundupkan 1,4 juta pil ekstasi.
Dan di 2013 Freddy Budiman oleh pengadilan dijatuhi
Dan tidak hanya itu, di dalam lapas Freddy Budiman juga membuat sensasi menggunakan ruangan untuk ruangan yang istimewa.
Dan bahkan Freddy dapat mendatangkan model-model untuk berpesta seks di dalam lapas.
Dan tidak hanya itu, saat Freddy dipindahkan ke Nusa Kambangan, Lapas Batu,
Freddy juga masih bisa mengendalikan bisnis narkobanya.
Dari dalam penjara Lapas Batu.
Dan sebelum Jaksa Agung HM Prasetyo menyatakan menargetkan Freddy Budiman masuk dalam eksekusi mati jilid 3.
Beberapa saat yang lalu Freddy Budiman saat dipindahkan dari Lapas Gunung Sindur Bogor menuju ke Lapas Pasir Putih Nusa Kambangan.
Menyatakan siap untuk dieksekusi mati.
Dan sekarang ini lebih memperdalam aja, ngadapin.
Ya, mempersiapkan kematian gitu.
Kan Indonesia mau eksekusi saya kan?
Tahu semua terpidana mati yang melanggar kan harus siap menghadap.
Meski Jaksa Agung Prasetyo sudah menargetkan Freddy Budiman masuk dalam eksekusi tahap 3.
Dan Freddy Budiman juga menyatakan siap dieksekusi.
Namun Freddy Budiman masih memiliki satu upaya hukum peninjauan kembali.
Dan apakah upaya hukum peninjauan kembali Freddy Budiman dapat mengganjal eksekusi Freddy Budiman di tahap 3?
Tentunya ini menjadi keputusan Jaksa Agung terkait dengan keputusan tersebut.